Beralih ke informasi lain, Saudara, seorang calon anggota legislatif DPD RI Azari Cage.
Mengaku mengamuk dan membanting meja di ruang sidang pleno.
Saudara Azari mengaku tidak terima dengan hasil rekapitulasi suara DPD yang disebutnya curang.
Azari merasa ada pengelembungan suara terhadap satu calon dan menyebabkan suara miliknya hilang.
Dia merasa punya bukti hasil penghitungan suara dari kecamatan yang hasilnya berbeda dengan hasil yang ada saat dibacakan di rapat pleno.
Akibat peristiwa itu, rapat pleno rekapitulasi sempat terhenti.
Saudara, unjuk rasa menuntut hakim independen serta menolak intervensi dalam pengambilan putusan perkara pengadilan di depan Mahkamah Agung Jakarta ricuh.
Saling dorong antara petugas dengan massa sempat saat petugas berusaha memadamkan api.
Massa nekat membakar keranda serta dan bekas sebagai bentuk protes.
Tergabung dalam Kaukus Mahasiswa untuk Perubahan, mereka menolak intervensi dalam proses penyelesaian perkara pengadilan.
Massa juga mendesak agar majelis hakim tidak main mata dengan mafia peradilan maupun mafia tanah.
Meski sempat manas, unjuk rasa akhirnya berakhir dengan kondusif.